Kami akan kembali menghadirkan perkembangan informasi terkait kasus yang menjerat.
Gatot sendiri masih terus diperiksa.
Penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Hari ini pemeriksaan Gatot dilanjutkan.
Setelah kemarin dicecar 40 pertanyaan seputar perbuatan asusila.
Dan juga ritual seks bersama para pengikutnya.
Kamis 6 Oktober pemeriksaan Gatot Brajamusti berlanjut.
Setelah Rabu kemarin diperiksa hingga 12 jam.
Tim dari Polda Metro Jaya kembali memeriksa mantan ketua Parvi ini.
Pemeriksaan dilakukan dengan mengkonfrontasi.
Atau mengkonfrontir pemeriksaan saksi-saksi yang telah dilakukan oleh polisi di Jakarta.
Namun status Gatot Brajamusti hingga saat ini masih sebagai saksi.
Status tersangka akan ditetapkan setelah pemeriksaan dan bukti-bukti pendukung digelar di Jakarta.
Mungkin rekan-rekan sudah tahu ya.
Mereka ya banyak melakukan kegiatan aktivitas ya seksualnya di.
Itu satu orang atau dengan banyak orang?
Menurut pengakuan ada memang banyak orang.
Atau juga kadang-kadang juga ya secara spontan ya satu-satu dipanggil.
Satu-satu dipanggil ya.
Termasuk istrinya sudah mengetahui hal ini?